Seperti inilah kepanikan sejumlah pengendara roda 2 saat mengetahui ada razia polisi di dalam jalur Transjakarta.
Mereka nekat memutar balik dan melawan arah di Jalan Sultan Agung Setiabudi, Jakarta Selatan.
Kamis siang karena tidak ingin terkena tilang.
Meski begitu, sejumlah pengendara yang tidak sempat kabur tetap terkena razia polisi.
Aksi nekat memasuki jalur bus Transjakarta tidak hanya dilakukan oleh pengendara sepeda motor saja.
Bahkan beberapa kendaraan roda 4 juga melanggar peraturan.
Alhasil mereka tidak bisa menghindar dari tilang kepolisian.
Kami melihat bahwa jalur di sini juga termasuk salah satu jalur yang paling sering terjadi pelanggaran.
Pengguna jalan, ya, pengendara sepeda motor maupun mobil.
Memasuki jalur Transjakarta.
Sementara itu, Ditlantas Polda Metro Jaya tengah mencari pengendara roda 2.
Yang sengaja menutupi plat nomor kendaraannya dengan tangan.
Untuk mengelabui tilang elektronik di jalur Transjakarta Koridor 6.
Menurut Kasubdit Gakum Polda Metro Jaya AKBP Fahri Siregar,
Aksi tersebut terekam di sekitar halte Transjakarta Duren 3.
Mampang ke arah Kuningan.
Meski plat nomor ditutupi, Ditlantas Polda Metro Jaya akan mencari pelaku dengan cara lainnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.